Kalau Mas Hotman anu ya, sudah ada protes, jadi menggunakan bahasa yang baik. Jangan menggunakan bahasa yang.
Yang kami sampaikan. Dan tolong majelis hakim diperingatkan itu saudara Hotman yang bilang ngeyel-ngeyel.
Ya, sudah Pak Refli, Mas Refli? Sudah ya. Jadi mohon pengertian bersama, di forum ini kita sopan.
Dengan menggunakan bahasa yang baik sesuai dengan adat kebiasaan masyarakat Indonesia.
Contohnya sekarang ini, saya mempersilahkan Pak Todung tidak menggunakan istilah Mas, karena beliau adalah dubes tadinya.
Silakan Pak Todung. Jadi saya nggak berani mengundang, mempersilakan Mas Todung, saya nggak berani.
Karena mantan dubes yang juga termasuk yang mulia. Silakan Pak Todung.
Berikutnya Prof. Oto atau Prof. Yusril, saya persilahkan.
Oh iya, di belakang. Ada yang mulia. Kalau Ya. Nikolai dulu baru nanti saya.
Kalau Mas Hotman, anu ya, sudah ada protes, jadi menggunakan bahasa yang baik.
Jangan menggunakan bahasa yang.
Tapi saya yakin kita semua saling menghormati.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.